Meski di bulan Ramadan ada sejumlah sektor pekerjaan yang beroperasi selama 24 jam penuh tanpa henti.
Nah, salah satunya di bidang transportasi ya, yaitu adalah stasiun yang justru akan semakin ramai hingga Lebaran nanti.
Betul, seperti tadi yang sudah disampaikan oleh Maggie. Nah, ini seluruh pekerja stasiun ini juga akan semakin sibuk.
Selain petugas KAI dan juga masinis, ada juga para porter.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insana, yang saat ini berada di Stasiun Senen.
Halo, selamat pagi Sandra. Ini Sandra pastinya sudah sahur nih ya.
Sudah sahur belum nih? Sebelum memberikan laporan nih, kita nanya dulu nih.
Belum sahur. Nanti setelah live ini baru saya sahur. Setelah bekerja ya. Ya.
Ini pekerja-pekerja.
Boleh saya gambarkan, betul sekali saat ini saya sudah ada di Stasiun Senen.
Dan di belakang saya.
Ini sudah ada para penumpang yang sedang duduk ya, menunggu perjalanan berikutnya.
Dan memang kalau kita bicara soal penumpang, ini kalau di stasiun Senen ini tentunya 24 jam terus ada dan pelayanan pun terus diberikan.
Nah, penumpang-penumpang ini, Maggie dan juga Iqbal, ini adalah ladang untuk mengais rejeki khususnya untuk pekerja porter nih.
Jadi semakin banyak ini semakin bahagia.
Nah, saya akan mengajak Maggie dan juga Iqbal serta penonton.
Mungkin di sini ada yang menonton dari rumah, sahur di rumah seperti itu bersama keluarga ataupun sendirian.
Nah, ada juga loh.
Tentunya untuk para pekerja-pekerja ini yang harus siap standby bekerja sambil mempersiapkan sahur juga.
Nah, saya akan mengajak kalian untuk mengenal lebih dalam bagaimana sih profesi porter.
Kerjanya kalau di malam hari seperti apa dan kalau di bulan puasa ini apa nih yang berbeda dengan yang biasanya?
Bagaimana mereka mempersiapkan?

Sudah ada bersama dengan Pak Khalid ya.
Pak Khalid, gimana Bapak udah sahur belum nih Pak?
Belum ya Pak. Setelah ini nanti kita sahur bareng aja gimana?
Pak, boleh cerita nggak sih? Kita tuh penasaran kalau porter itu pekerjaannya seperti apa nih, Pak?
Apa saja, mengangkut barang saja kah atau bagaimana?
Terus pendapatannya itu berarti per bulan atau bagaimana, Pak?
Ya, pekerjaannya ya membantu juga ngasih tahu apa penumpang yang datang.
Tahu, kita kasih tahu, pokoknya pelayanan naik kereta api lah.
Bukan hanya mengangkut barang, tapi ngasih informasi apa yang ada di kereta api.
Oh, jadi bukan hanya mengangkut barang saja, tapi juga memberikan informasi kalau penumpang-penumpang butuh informasi.
Pak, ini kan ngangkut barang kadang-kadang juga lumayan berat ya Pak ya.
Paling berat Bapak atau teman-teman bisa ngangkat itu berapa, Pak?
Untuk badan seperti ini.
Waduh, stroke ya, Pak?
Berat bawaannya sama badannya.
Lebih berat bawaannya juga karena nggak cuma satu mikulnya.
Tapi menikmati, Pak?
Alhamdulillah bisa menikmati.
Nah Pak, kita dan penonton di rumah juga penasaran sebenarnya kalau porter itu tuh gajiannya tiap bulan juga atau bagaimana nih Pak?
Kalau porter itu pendapatan itu dari fee penumpang aja.
Sama sekali nggak dapat.
Sama sekali nggak dapat gaji.
Oh, untuk tarifnya Bapak pasang biasanya berapa, Pak?
Ya seikhlasnya aja.
Ada yang ngasih 6.000, ada yang ngasih 12.000, kita terima aja.
Yang penting kita ikhlas, dia ikhlas, kita terima berkah gitu.
Untuk berat seberat kadang-kadang sampai 40 kg.
Cuman kadang-kadang ada yang ngasih 20, ada yang ngasih 10, ya kita terima aja gitu.
Terima saja ya.
Nah, Bapak ini kalau lagi bulan puasa gini kerja porter gimana, Pak?
Makin ramai kah atau bagaimana?
Karena kan mudik nih, Pak.
Kalau musim puasa begini pagi pertama itu sepi.
Mungkin pertengahan mungkin agak ramai.
Kalau kita gini sekarang-sekarang lagi sepi.
Lagi sepi ya Pak, tapi justru pas mudik itu momen-momen yang ditunggu-tunggu karena akan membludak.
Nanti Lebaran kurang setengah bulan lah, insya Allah udah ada penumpang membludak.
Nah, ini kan harus standby, shift malam juga.
Ini kalau berpuasa, gini Bapak puasa ya Pak ya?
Nah, itu gimana Pak mengatur waktu?
Karena kan penumpang kan.
Kadang jam 2, jam 3 nanti ada lagi.
Terus mengatur waktu mempersiapkan untuk sahurnya bagaimana?
Lanjut sahur ya nunggu waktu senggang.
Nanti ada waktu senggang 15 menit atau 20 menit kita sahur.
Jadi ngatur waktu sendiri karena memang ya uangnya juga tidak berpatok pada gaji.
Tetapi berpatok pada penumpang.
Jadi kalau misalnya mau ya tinggal standby, kalau tidak ya mungkin kehilangan kesempatan mendapatkan uang itu ya Pak. Iya, betul itu.
Kalau di sini Bapak biasa kalau cari
Menu sahur atau makanan sahur di mana, Pak?
Ya, di luar lah.
Kalau makan di sini ya nggak mampu lah karena kelasnya porter.
Oh, jadi di sini.
Jadi kalau untuk para porter tentunya juga menyesuaikan karena stasiun tentunya juga memiliki harga.
Walaupun sebenarnya ya lumayan sih ya Pak ya.
Jadi mencari makanannya biasa di luar.
Nah Pak, ini bulan puasa biasa tuh kalau sahur kan sama keluarga.
Ini Bapak sambil bekerja malam, ini gimana, Pak?
Ya diatur aja lah sendiri aja lah.
Nanti sama keluarga.
Kalau kita cari duit ya sahur sendiri nggak apa-apa gitu.
Tetap menikmati ya.
Yang penting bekerjanya untuk keluarga.
Oke, baik Pak Kamit, semoga ini nanti makin banyak penumpang yang menggunakan jasa porter.
Bapak semangat terus, puasanya lancar.
Pol dan tentunya nantinya ada waktu untuk bisa sahur, menikmati bulan Ramadan dan juga tentunya Lebaran bareng keluarga ya Pak ya.
Oke, Bapak sekali lagi terima kasih.
Baik, Maggie dan juga Iqbal, itu dia bincang kita bersama dengan salah satu porter yang ada di Stasiun Senen.
Dan kalau kita bicara ini memang mereka mengais.
Kita jadi tahu ya bahwa porter itu menawarkan menawarkan seperti itu untuk kita minta bantuan.
Dan ternyata itu bayarnya seikhlasnya.
Kemudian juga tidak ada gaji bulanan sama sekali.
Dan bagaimana pergelutan-pergelutan para pekerja malam, salah satunya malam ini porter yang ada di sini, ya memang mereka bekerjanya bebas.
Bisa sahur kapan saja.
Tetapi kalau mereka tinggalkan, tentunya mereka meninggalkan momen untuk mendapatkan uang lebih.
Karena ya ketika pengunjung datang ditinggal maka tidak dapat seperti itu.
Tapi tentunya ya ini salah satu hal yang kita syukuri bersama.
Mungkin di sini ada yang bisa menikmati hangatnya sahur bersama keluarga.
Ada para pekerja juga di sini.
Jadi semangatnya Pak Kamit sih bisa saya contoh sih tentunya.
Maggie dan juga Iqbal.
Baik, Sandra, tentunya semoga.
Siapa pun yang mencari nafkah untuk keluarganya dilancarkan rezekinya.
Apalagi di bulan Ramadan seperti ini doanya mudah-mudahan cepat segera terkabul.
Sandra, terima kasih ya informasinya.
Jangan lupa sahur seperti yang tadi sudah saya bilang.